Apa yang terjadi padaku?
Jangan bunuh aku.
Aku berjanji akan mengabdi kepadamu.
Asal jangan kau membunuhku.
Beraninya kau menghina seorang permaisuri.
Dari kerajaan besar.
Itu kujang kembarnya.
Aku harus menangkapnya.
Kau
Kau
yang dirawat aa keluarga
Kau sudah mengganggu ketenanganku.
Aku tidak bermaksud untuk mengganggu paman.
Aku hanya ingin mengambil kujang kembar itu.
Hahaha, dia akan menjadi milikku.
Paman, itu bukan milikku.
Itu milik pusaka Pajajaran.
ada di dalam
Beraninya kau menghina seorang permaisuri.
Dari kerajaan besar.
Ratu kerajaan besar.
Yang sedang disekap oleh seorang pemberontak.
Begitu maksudmu, bukan?
Kau mau makan atau tidak?
Aku tidak peduli.
yang lebih menangis
Puas aku melihatnya.
Permaisuri kerajaan besar.
Akan memakan sisa.

Menghabisi kamu. Iya.
Jin itu berubah menjadi raksasa. Kasihan sekali Raden Kian Santang.
Bagaimana aku bisa melepaskan serangan?
Aku harus cari cara.
Apa yang terjadi padaku?
Ampun, tuanku.
Jangan bunuh aku.
Aku berjanji akan mengabdi kepadamu.
Asal jangan kau membunuhku.
Aku pegang.
Hidup Raden Kian Santang.
Sekarang hamba sudah menjadi abdi Tuan.
Ke mana pun Tuan pergi.
Hamba siap mengantar.
Aku biasa mengembara dengan kedua kakiku.
Aku tidak mau merepotkanmu.
Bolehkah kami naik ke punggungmu?
Apa kau keberatan?
Hamba siap mengantar.
Ayo naik ke punggungku.
Terima kasih banyak.
aku akan memakainya
Terpaksa aku memakai tongkat Nyi Rompang.
Tongkat itu lagi. Kau pikir aku akan gentar?
Suaramu bergetar. Sepertinya kau sedang sedikit gentar. Kau terlalu sombong untuk
Wah, seru sekali ya.
Raden memang hebat.
Dia bisa menaklukkan Kalajengking.
Iya, sekarang kita enak ya.
Kalau kita mau ke mana-mana.
Tinggal naik kalah juga.
Bukan aku yang mengalahkan kalian.
Tetapi hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala yang hebat.
Tapi seru ya.
Aku harus bisa mengeluarkan jurus Brajamusti dengan sempurna.
Aku harus tenang.
Lagi-lagi kau mengeluarkan jurus rongsokan itu.
Hari ini aku akan menghabisimu.
Itu Mahesa dan juga Rai Surawisesa.
Kala juga, tolong turun ke sana.
Hati-hati, Raden.